Dalam acara resepsi pernikahan Kaesang Pangarep dan Erina Gudono yang digelar di Puro Mangkunegaran,
Para tamu diminta untuk tidak memakai batik bermotif parang.
Larangan ini merupakan aturan dari Puro Mangkunegaran.
Batik awalnya adalah komoditas budaya yang dimiliki elit keraton untuk kegiatan atau upacara tertentu.
Namun keindahan batik membuat banyak pihak di luar keraton yang ingin mengenakan batik.
Namun umumnya motif batik berakar dari motif batik yang hanya boleh dipakai kalangan keraton Jawa.
Seperti motif parang yang diproklamirkan Raja pertama Mataram, Sultan Agung, untuk melambangkan kebesaran seorang pemimpin.
Motif parang barong ini hanya boleh digunakan oleh Raja Jawa.
Sehingga tak boleh ada yang memakai batik jenis ini bila berkunjung ke keraton.
Batik yang bermotif parang itu memang di keluarga kerajaan Mataram ini hanya digunakan oleh raja.
Kemudian garwa dalem, putra dalem, mantu dalem, kemudian kepada cucu.
Acara-acara resmi di keraton maupun di Puro Mangkunegaran tidak diperkenankan.
Baik abdi dalem ataupun sentono dalem, apalagi masyarakat umum menggunakan batik motif parang.
Nanti malam, tasyakuran Kaesang Erina akan dihadiri sejumlah tamu VIP yang dimulai pukul 18.30 waktu Indonesia Barat di Puro Mangkunegaran.
Dan akan menjadi akhir dari rangkaian acara pernikahan Kaesang Erina.
Tim Liputan CNN Indonesia.